Misteri penemuan mayat terbungkus karung di Kota Tegal, Jawa Tengah terungkap.
Kepolisian membekuk MJA yang menjadi pelaku pembunuhan terhadap Wandana, warga Ketanggungan Brebes.
Pelaku membunuh korban dengan cara diracun potasium yang dicampur dengan minuman kopi.
Setelah korban lemas dan tidak bisa bernafas, lalu dimasukkan ke dalam karung.
Dalam keterangannya, tersangka membunuh korban karena ingin menguasai sepeda motor untuk Lebaran bersama keluarga.
Lelaki ini mengaku malu jika tidak membawa apa pun saat bertemu istri, anak, dan mertua.
Saya pengen kuasai motornya itu buat pulang kampung ke rumah istri, ketemu anak, istri sama mertua. Udah berapa lama kamu nggak ketemu keluarga?
Dari hasil otopsi murni korban ini lemas.
Lemas, tidak bisa bernafas.
Ini pengaruh daripada potasium.
Efek daripada potasium ini yang bersangkutan lemas, kesulitan bernafas.
Tidak ada bekas tumpukan benda tumpul dan yang lain. Tidak ada.
Atas perbuatannya, tersangka dijerat pasal 365 ayat 3 KUHP tentang pencurian dengan kekerasan yang mengakibatkan nyawa korban melayang.
Ancaman hukumannya maksimal 15 tahun penjara.
Sebelumnya sesosok mayat ditemukan membusuk dan terbungkus karung di kolong ranjang sebuah rumah milik dokter di Kota Tegal.
Mayat ini ditemukan di rumah Kelurahan Pekauman, Kecamatan Tegal Barat, Kota Tegal, Selasa 25 April lalu.